Pasca robohnya jembatan hutan kota Kemayoran Pademangan, Jakarta Utara, penyidik Polres Metro Jakarta Utara dan Puslabfor Mabes Polri melakukan penyelidikan pada Senin sore.
Sejumlah saksi termasuk pihak kontraktor dan pengawas pembangunan dimintai keterangannya.
Usai melakukan penyelidikan, polisi mengaku belum berani untuk menyimpulkan penyebab robohnya jembatan hutan kota tersebut.
Jembatan lengkung tersebut merupakan bagian dari revitalisasi hutan kota Kemayoran yang menelan biaya sebesar 40 miliar rupiah.
Sedangkan pembuatan jembatan lengkung hutan kota Kemayoran memakan biaya sebesar 5 miliar rupiah.
Hutan Kota Kemayoran itu baru saja diresmikan oleh Kementerian Sekretariat Negara pada 21 Desember lalu. Hingga Senin, Hutan Kota Kemayoran masih ditutup untuk umum.
Kami belum berani.
Menyampaikan yang jelas prosesnya adalah jembatan atau tali penyangga penahannya itu lepas.
Sehingga jembatan yang di tengah itu yang agak menggantung itu menjadi ambruk.
Tentunya nanti akan kita dalami, kita lakukan pemeriksaan secara komprehensif.
Karena kami di sini juga sudah melakukan pemeriksaan terhadap beberapa orang saksi.
Dan kita juga sedang meminta keterangan ahli, nanti sama-sama dengan ahli akan kita turun.
Akan kita cek terkait dengan kandungan-kandungan.